Untuk pertama kalinya Indonesia mengikuti Asian Winter Games 2017.
Meskipun minim persiapan, para atlet tetap berlatih serius.
Dan informasinya sekaligus.
Indonesia akan mengirimkan kontingen ke Asian Winter Games 2017.
Pesta olahraga musim dingin Asia ini akan diselenggarakan di Sapporo, Jepang pada tanggal 19 sampai 26 Februari 2017.
Indonesia akan mengikuti tiga cabang olahraga dan beradu melawan 31 negara lainnya.
Untuk keikutsertaan pertama Indonesia dalam Asian Winter Games ini, Indonesia tidak ditargetkan tinggi.
Bisa menimba pengalaman merupakan tujuan utama.
Indonesia untuk kejuaraan Asian Winter Games 2017 ini kita mengirimkan 34 atlet.
Itu atlet itu terdiri dari ada di 3 cabang.
Itu ada 23 atlet dari cabang ice hockey.
Dan 4 atlet untuk figure skating.
Di ajang figure skating atau keindahan bermain skate, Indonesia akan diwakili empat wakilnya.
Meskipun persiapan minim, Nurul Aini Sulaiman, salah satu wakil dari figure skating asal DKI Jakarta, berlatih serius dan memaksimalkan waktu yang tersisa.
Persiapannya udah lumayan, tapi belum mencapai target.
Saya latihan tiap hari, terus ditambah dengan latihan fisik juga tiap hari.
Tambah dengan yoga.
Semoga nanti pas tanggalnya, pas hari hanya, udah bisa mempersiapkan yang paling baik.
Sementara itu dari nomor speed skating Indonesia akan mengirimkan 7 atlet.
Sebagian dari mereka merupakan mantan atlet sepatu roda Indonesia.
Menurut saya persiapan yang sedikit ini, menurut saya belum siap.
Tapi saya berusaha untuk siap untuk membela negara saya dan nama negara saya.
Cabang ice hockey sendiri akan kembali berlatih setelah perayaan Imlek.
Dengan pertama kalinya Indonesia mengikuti Asian Winter Games ini, diharapkan Indonesia akan dapat berbicara di Asian Winter Games berikutnya.
Randy Putrama, Jakarta.